Kamu gimana yang kuliah di Singapura?
Ya kalau soal kuliah di Singapura sih.
Soalnya aku masih ragu.
Mau terima beasiswa itu atau enggak.
Udah pak, pak, pak.
Jalan aja, Pak.
Aku bakal jelasin ke kamu.
Ya Allah, maafin hamba ya Allah. Ternyata hamba nggak bisa, hamba nggak kuat ya Allah.
Misalkan Abah lihat Mondi punya cewek lagi. Oh iya, Yan. Gimana? Udah beres belum? Udah beres semua, Boy. Tenang aja.
Oh ya, yaudah. Abis kita anterin cewek-cewek pulang, mendingan kita ke warung Babe. Soalnya gue mau
Latihan balapan ada kalian juga. Siap. Yaudah.
Halo, Pak Amir. Boy, maaf saya ganggu waktu kamu. Ini Boy, saya pengen menanyakan soal beasiswa.
Universitas yang di Singapura itu. Gimana ya, Boy? Kamu udah dapat jawaban belum? Aduh, Pak, kalau soal itu.
Sih saya masih bingung ya, Pak, ya. Terus saya juga belum ngobrol sama orang tua saya. Ya palingan.
Nanti saya kabarin ke Bapak deh. Oh gitu.
Udah, kalau bisa kamu kabarin secepatnya ya, Boy. Soalnya pihak mereka juga nunggu kabar dari kamu.
Iya Pak, nanti saya kabarin Pak. Makasih ya Pak. Iya Boy, sama-sama. Mari Boy ya. Assalamualaikum.
Semoga Boy cepat dapat jawaban.
hai ah masih malah tuh ya dicoba lagi sari kita eh sekali lagi coba lagi
Goreng patut sia. Hah? Tidak pantas. Ngewa.
Kenapa kamu? Teu boga duit? Brother, brother.
Aku teh lagi sedih.
Ah, euy. Kamu teh galau-galau.
Punya uang, tidak punya duit itu sudah biasa.
Tapi kali ini mah euy di sini nih. Ah.
Perasaan dan hati saya kena.
Kamu teh kenapa, hah? Sama si Neng Nadia teh, hah? Ditampilin?
Tadi teh saya ditampilin.
Aduh. Ceritanya kumaha? Tragis. Oh.
Dadang.
Ceritanya tuh ya.
Saya teh jauh-jauh ke Roblong.
Beli kembang, beli bunga.
Lamun si Teh Iya teh dibere kembang, dibere bunga.
Pas saya datang ke kafe.
Pas assalamualaikum teh iya.
Kirain saya teh.
Itu menerima senang apa bagaimana ya?
Pas begitu teh datang laki-laki.
Pantesan rengat di hati.
Mana nanya, Neng.
Sabar atuh dong.
Mungkin itu belum jodoh ya.
Selama janur kuning belum melengkung mah.
Sama kamu setrika lagi.
Kamu teh harus memperjuangkan cinta kamu.
Atuh sama dia.
Ya, kalau memang belum jodoh.
Tidak apa-apalah.
Tapi ini mah saya teh ngerasa dibohongan.
Ternyata pembohong.
Kenapa tidak cerita dari awal?
Kalau dia teh sudah tunangan.
Kenapa memberi harapan sama saya?
Sarung, sarung ya.
Ini pengalaman buat kamu.
Kalau apa-apa itu yang belum pasti.
Kamu jangan merekah-merekah yang tidak pasti.
Tadi saya sudah bilang.
Si Teh ya teh ya.
Sudah memberi harapan sama saya.
Ya, memberi harapan.
Senyuman. Sok, saya teh pede.
Percaya diri sama dia.
Kalau dia teh suka sama saya.
Ieu mah teu nyangka.
Ternyata sudah tunangan.
Dadang. Saya mah.
terus pulang ke bandung
Barang-barang terus pulang ke Bandung supaya bisa melupakan Teh Iya.
Harus diperjuangkan. Kamu jangan menyerah dulu.
Itu namanya kamu tidak berani.
Dunia mah belum kiamat buat kamu dong.
Nah, dia kan belum menikah.
Selama janur kuning belum melengkung.
Perjuangkan cinta kamu.
Kamu mah mendingan.
Bukan masalah pilihan.
Teh iya teh sudah memilih, sudah memakai cincin.
Saya mah tidak mau mengganggu.
Makanya ini bukan masalah mengganggu.
Dia sudah ada pilihan.
Cuman dia orangnya mah nggak enak ke kamu untuk.
Makanya sekarang dijelaskan.
Yang penting kamu jangan frustasi, Sardung.
Gimana tidak frustasi, wah Dadang.
Seperti ini Wa Dadang.
Saya tuh punya perasaan, punya hati.
Eh, ini hampura kita mah.
Ingatin, kita udah pernah ngerasain seperti ini.
Semua pernah ngerasain.
Ini satu sekitar kita mah ini legend.
Saya mah mau ke musola, mau ganti baju.
Mau mandi, mau wudhu, mau ngadu sama Allah.
Supaya saya teh bisa melupakan Teh.
Itu lebih baik.
Kamu Sardung bikin pusing semuanya.
Kamu gimana yang kuliah di Singapura?
Ya kalau soal kuliah di Singapura sih.
Aku belum ngomong sama mama dan papa aku.
Soalnya aku masih ragu.
Mau terima beasiswa itu atau enggak.
Karena kalau misalnya aku terima beasiswa.
Aku tuh sebenarnya pengennya.
Kita satu kampus.
Sama teman-teman yang lain juga.
Aku juga maunya kayak gitu.
Kalau gitu aku nggak usah terima ya beasiswa itu.
Jangan deh, Boy.
Kamu kayak jangan nolak itu kan.
Buat masa depan kamu juga.
Tapi aku bingung, Rev.
Aku tahu kalau itu bukan keputusan yang mudah.
Pasti juga butuh waktu.
Buat kamu pikirin.
Pokoknya apa pun keputusan kamu.
Aku pasti akan support.
dan kamu bisa
berhubungan dengan kami
dan kami bisa
berhubungan dengan kamu
berhubungan dengan kamu
berhubungan dengan kamu